Tolong jangan apa-apain mereka. Wah, Bibi, maafin Juli yang selalu membuat masalah. Ya Tuhan, kalau buku itu nggak

Itu karya-karyaku selama di Ciamis.
Itu mungkin bisa untuk meyakinkan orang cari kerja.
Masa aku harus gambar semuanya ulang lagi sih?
Dika, mau ngapain lo di sini?
Kok bisa ketemu di sini?
Ini kan rumah lo ya?
Mendingan lo pergi sekarang juga sebelum gue teriak dan orang-orang bakal datang buat mukulin lo.
Buat apa sih lu teriak-teriak?
Karena gue tahu nama lengkap lu dan siapa lu sebenarnya.
Lo pasti tahu dong orang yang ada di foto ini.
Dan lo pasti tahu dong, orang yang
Mereka tinggal di Jakarta sekarang.
Itu nggak penting.
Yang terpenting, buat apa lu nyamar di keluarga ini menjadi Mita, hah?
Buat nyari apa?
Lu pinter banget sih.
Pakai bawa bayi segala.
Gue harus belajar.
Trik sama lo.
Lu bakal ngerasa nyesel karena lu pernah nyakitin gue.
Bentar lagi bakal melayang.
Gak banyak kan?
Untuk anggota keluarga pengusaha kayak lo.
Lu tuh emang cowok gak punya perasaan ya.
Selalu mengambil keuntungan atas penderitaan orang lain.
Puas lo sekarang.
Dasar cowok nggak punya perasaan.
Lu pengen ngatain gua apa, terserah lu.
Kalau sampai lo nggak ngasih ke gue 25 juta,
Nyawa orang yang lu sayangi bakal menderita.
Dan lo tau kan, teman preman gue banyak.
Ya Tuhan, lu mau apain mereka, Dik?
Lu mau ngapain mereka?
Eh, lu santai dong.
Sampai sekarang mereka baik-baik aja.
Dan lo jangan khawatir.
Di mana mereka sekarang, Dik?
Kasih tahu gue mereka di mana, Dik?
Mereka bakal baik-baik aja kok.
Selama lo nurutin perintah gue.
Tolong jangan buat masalah lagi, Dik.
Kasihan Wa sama Bibi, mereka nggak salah apa-apa.
Tolong jangan apa-apain mereka, Dik.
Ya, itu semua tergantung lo.
Pokoknya lo gue kasih waktu 2 hari.
Nyawa orang yang lu sayangin bakal menderita.
Kalau gue telepon, lo harus angkat.
Tunggu perintah gue.
Lo harus bawa ke mana duit 25 juta itu.
Nyawa Uas Habibi lu ada di tangan lu.
Tolong jangan apa-apain mereka.
Aku mohon tolong jangan apa-apain mereka.
Maafin Julie yang selalu membuat masalah.
Bukannya berbakti sama Uwa.
Aku malah membuat Uwa dan Bibi jadi terseret masalah ini.

alia aku mau membetalkan hubungan kerja dengan pak ferry
Loh, emangnya ada apa sih?
Karena aku nggak mau diatur-atur. Aku mau mandiri.
Ya, dia pengen kamu jadi PR-nya.
Mil, kamu tuh masalah kalau aku jadi PR, hah?
Ya iya dong, soalnya kalau enggak nanti nggak profesional, Al.
Eh, aku itu sangat profesional ya, Mil.
Alia dengar ya. Gara-gara kamu, Pak Ferry itu jadi nggak objektif lagi.
Dia kemakan sama omongan kamu. Dan kamu tahu apa?
Mita yang jadi korban. Desainnya dia tuh nggak dilirik sama sekali.
Padahal Mita itu berbakat, Al. Dia tuh bisa jadi desainer terkenal, tahu?
Mil, aku rasa kamu tuh berlebihan ya.
Kamu tuh kayaknya udah buta sama pesonanya si
Atau jangan-jangan udah dipelet lagi.
Kurang ajar banget sih.
Otaknya Milo tuh pasti udah diracunin sama tuh cewek.
Gue nggak akan tinggal diam buat sakit hati gue ini.
Dan bisa-bisanya gue marah sama Mita dan ngebuang notebooknya.
Padahal itu penting buat dia.
Aku harus cari sampai ketemu.
Apakah aku sekuat itu?
Sampai-sampai Engkau menambahkan lagi cobaan yang lebih berat.
Masalah di keluarga Prayoga belum selesai.
Vino masih belum benar-benar mendapatkan perlakuan yang baik.
Dan sekarang Uwa dan Bibi.
Kenapa harus jatuh ke tangan cowok brengsek itu?
Kenapa gue bisa setega ini sih sama

Aku menyesal, Mit.
Aku udah ngebuang masa depan kamu.
Aku juga udah ngancurin cita-cita kamu, Mit.
Dan aku udah ngilangin semua perasaan kamu yang tertuang di buku itu.
Aku tahu kamu udah pergi sepanjang jalan mencari buku itu.
Langkah demi langkah kamu telusuri.
Untuk mencari buku yang sangat berharga bagi kamu, Met.
Dengan segala daya dan usaha aku.
Aku akan mendapatkan buku itu, Mit.
Dan gak seharusnya juga aku meluapkan kemarahan aku sama kamu.
Itu karena saat itu aku sedang stres.
Aku sedang kecewa.
Dan aku gak bisa menghadapi kenyataan hidup aku.
Aku maafin kamu untuk ngilangin buku itu.
Masalah yang lebih rumit, Mil. Jadi tolong, tolong kamu hindarin aku.
Sampai jumpa.
aku lebih merasa senang

Sampai jumpa.